Masalah ini. Percaya sama saya. Masya Allah! Ternyata anak saya dinikahkan sama Bakri itu cuma untuk mendapatkan dana pinjaman.
Tega sekali kamu, Pak.
Orang tua macam apa kamu?
Sengaja menjual anaknya sendiri hanya untuk kepentingan bisnis.
Kamu terus bela-belain si Bakri itu.
Baik-baikin terus dia.
Bu, dengar dulu.
ternyata udah dibalik batu kan
Yang saya lakukan ini bukan cuma untuk saya, tapi juga untuk kamu, untuk Mirna juga.
Perusahaan yang sedang saya pimpin terancam bangkrut.
Saya perlu suntikan dana segar untuk merombak manajemen besar-besaran.
Demi Allah, Pak.
Sampai saya mati pun, saya nggak akan pernah rela.
Ngeres aja pikiran lu.
Sekiranya banyak kekurangan, kami mohon maaf.
Malah sebetulnya kamilah yang harusnya minta maaf pada kalian.
Lagi pula masih banyak yang harus diselesaikan.
Gue gak ngerti apa yang ada dalam pikiran lo.
Kagak paham gue.
lu nggak pernah dengar apa kata kata dia
Kata Gemuk nih, ha?
Tolonglah orang yang lemah.
Bukan malah dibiarin.
Lihat latar belakangnya seperti apa.
Baru lu tolong.
Gue nggak peduli siapa pun orangnya.
ngerti nggak sih lu hah
Bilang aja lu demen sama dia.
Apa sih mau lu, ha?
Ya lu maunya apa? Ngomong aja.
Lu mau berantem sama
Gue? Hah? Nantangin ya? Abi aja.
habis aja san
Apaan sih kalian? Hah?
Bukan menyelesaikan masalah.
malah ribul kena perempuan
Cowok otaknya perempuan aja.
Makanya kamu jangan gangguin dia dong, Sani.
Nggak ngasih tahu yang benar aja tadi.
Saya sudah lama menunggu.
Ki, saya nggak bisa menunggu lebih sabar lagi.
Cepat dong, cepat.
Keluarkan jin-jin itu.
Ki, suruh Jim itu bertindak lebih keras lagi dan lebih kejam.
Baik, kalau itu mau kamu.
Saya akan perintahkan jin saya untuk bertindak lebih ganas lagi. Ridwan ke mana ya sana? Makanya kamu lain kali jangan.
Terus. Ya dianya songong. Kan sudah tahu dia emosian, jangan dipancing lah Sani. Ya kalau dia nggak gitu.
Kangen juga sama dia tuh. Pengen denger bawelnya.
Cari dia yuk.
Justru itu yang Hasan pikirkan dari tadi.
Jangan dipikirin aja, dicari.
Kalau dipikirin mah kagak nemu-nemu, Chan.
Ini juga lagi cari. Yuk.
Ya, ini lagi jalan.
Tapi mereka itu teman-temanku, Mirna.
Aku gak mau gara-gara aku persahabatan kalian rusak.
Udahlah, tinggalkan aku.
Apa itu, Ridwan?
Keluar kau.
Apa yang terjadi, Wan?
Tadi ada dua jin.
Yang sengaja ingin menculik Niangsari.
Sana, itu mereka.
Kita ajar mereka semua.
tunggu ridwan pergi dari sini
Biar kami menghadapi sama-sama.
Hati-hati sana.
Ayo kita ya.
Ayo deh.
Kita kejar dia.
Sekarang antar kami ke mancing. Buruan.
mama atas ber vadik tentara
Kaget. Siapa kalian? Nanya dia. Kasih.
Kalian berdua.
olvidasi peryou xan sexualnya
Teng, teng, teng, teng, teng.
Letakkan senjata kamu. Jangan sampai saya bertindak kasar ke kamu. Ke sana.
Hei, saya mau tanya sama kalian. Apa maksud kalian semua ini?
Saya cuma disuruh Rijal. Dia ingin balas dendam.
Kakaknya mati dibunuh Mirna.
Bukan, bukan. Dia yang membujuk saya.
Dia menyuruh saya menculik Mirna untuk memeras orang tuanya.
Kalian tahu, ini perbuatan dosa dan tidak pernah diampuni oleh Allah.
Memohon ampun kepada Allah.
Subhanahu wa taala. Ya.
Gue bantai habis-habisan lo ya.
Gue mau nanya, sebenarnya lu tahu dari mana sih?
Kalau Darman itu mati gara-gara Mirna.
Bukannya dia mati karena bunuh diri?
Kakak saya tidak mati bunuh diri.
Apa yang membuat saya bisa percaya?
Saya telah menerawang kejadian sebenarnya.
Saya tahu orang tua kamu itu matre.
Kamu jangan menghina orang tua saya.
Mereka melakukan itu karena terpaksa.
Mereka buta apa?
Kita pacaran udah 3 tahun, Mirna.
3 tahun itu bukan sebentar.
Saya tahu mereka berubah drastis karena kedatangan duda kaya itu kan?
Cukup, Darman. Cukup.
Tapi kenyataannya mereka mata duitan, Mirna.
Darman memang mati bukan karena bunuh diri.
Saya mendorongnya.
Saya memang bersalah.
Saya akan bertobat.
Dan saya akan menyerahkan diri saya ke polisi.
Maafkan.
Bapak, nak. Bapak.
Sih, Pak? Ibu.
Kamu memang orang yang baik.
Kalau nggak ada kamu.
Aku nggak tahu apa yang akan terjadi.
Kamu memang orang yang baik.
Ya baiklah kalau begitu kami mohon pamit nih, Pak.
Aduh, maaf kalau ada kesalahan.
Maaf ya, Pak ya, aduh.
Mir, jalan ya.
Ambil hikmah dari atas kejadian ini.
Kami mohon pamit dulu ya.
Saya pamit dulu, Bu ya.
Kalau ada yang salah kami mohon maaf sebelumnya.
Jaga diri baik-baik.